Melanjutkan sidang kasus pembunuhan Yosua Huta Barat.
Hakim mendalami kronologi pelecehan seksual di Magelang yang diakui.
Dialami terdakwa Putri Candrawati.
Sambil menangis, Putri mengaku Yosua masuk ke kamarnya.
Meski menurut Putri, pintu dalam keadaan terkunci.
Putri Candrawati mengaku saat itu sedang tidur terbangun.
Dan melihat Yosua sudah berada di dekat kakinya.
Lantai 2 itu kalau menuju kamar saya ada pintu kaca dulu.
Itu saya kunci. Terus kalau mau masuk ke kamar saya ada pintu kasa nyamuk dulu.
Pintu kasa nyamuk. Iya, itu saya tutup dan ada pintu kayu yang warna putih itu terbuka posisinya.
Pintu kayu terbuka. Oke.
Apakah dimungkinkan orang lain dari bawah naik ke atas?
Kalau terkunci tidak, tapi kalau dipaksa terbuka mungkin bisa.
Karena pintu sliding itu kuncinya.

Oh, hanya menyantol begini. Artinya ketika di tarik agak kuat dia Bisa dibuka. Bisa terbuka.
Sekarang saya mau nanya, kapan saudara sadar bahwa Joshua masuk ke dalam ruang kamar saudara?
Waktu itu saya tertidur, terus terdengar bunyi kayak pintu dibuka keras.
Kayak.
Gitu. Terus saya membuka mata saya.
Ini nggak perlu diceritakan semua, saya cuma pengen setahu waktunya.
Kan saudara sudah memberikan keterangan kemarin ya.
Yosua sudah ada di Di dekat kaki saya. Kamar, di sebelah saudara.
Di dekat kaki saudara. Oke.
Setelah saya jatuh.
Saya tersadar ketika Susi memegang kaki kanan saya, dia menggoyang-goyangkan kaki saya.
Dia bilang, "Ibu, ibu."
Bawakan air minum.
Lalu saya membuka mata saya.
Lalu Susi berteriak.
Om Kuat, Om Kuat, tolong, tolong ibu.
Lalu kuat naik ke atas.
Kaki kiri saya.